Masih sangat banyak.
Padi kita masih banyak sekali.
Padahal Kanda tahu.
Setiap hari Dinda memasak nasi.
Kita ini hanya bertiga.
Nawangsi masih menyusui.
Dinda makan tidak banyak dan juga Simbo.
Yang makan banyak hanya Kanda.
Kita sering sekali gagal panen.
Dan Kanda juga tidak pernah menambahkan padi.
Tempo hari ada tetangga yang meminjam pada kita.
Tapi aneh sekali.
Padi kita tidak berkurang sedikit pun.
Seharusnya Kanda bersyukur.
Persediaan kita masih banyak.
Lebih baik kita buat persembahan pada Sang Hyang Widhi.
Agar hujan turun.
Dan sawah kembali basah.
Sudah berapa kali Dinda bilang?
Jangan pernah membuka nasi yang sedang ditanak.
Kanda hanya ingin tahu.
Apakah nasinya sudah matang atau belum?
Jangan pernah sekalipun.
Ingat itu, Kanda.
Persediaan sarapan sudah disiapkan di meja dalam.
Sudah Dinda bungkus untuk bekal Kanda.
Kenapa Nawang Wulan sekeras ini?
Dan kenapa ia selalu panik?
Setiap aku hendak membuka tutup dandang ini.
Kanda berangkat ya.
Mudah-mudahan hasilnya banyak.
Nanti sebagian kita jual ke pasar.
Maafkan Dinda, Kanda.
Dinda berbicara terlalu keras.
Tidak apa-apa, Dinda.
Kanda harus dibegitukan.
Hati-hati. Iya.

jualan kita c hm
aku sudah selesai
Hampir saja.
Cucune Simbok ya. Oh, seneng dijemur biar sehat ya. Mbok.
Ya. Jangan terlalu lama jemurnya. Nanti putri cantikku ini bisa gosong. Iya, ini juga baru mau.
Masuk. Ya sudah, Mbok. Aku berangkat ya. Ya wis sana. Hati-hati ya. Ya, Mbok. Jemurnya sudah ya, Nak ya.
Nanti bapakmu marah, katanya gosong. Oh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh. Oh.
Ya, Bu, sebentar.
Pasti ada sesuatu.
Yang dirahasiakan oleh Dinda Nawangwulan.
Kenapa dia sampai bersikap seperti itu?
Ya, Mbok, sebentar.
Pasti ada sesuatu.
Yang dirahasiakan oleh Dinda Nawangwulan.
Kenapa dia sampai bersikap seperti itu?
Cukup untuk makan kita semua dalam satu hari. Itulah mengapa Dinda melarang keras Kanda atau siapa pun membuka nasi yang sedang Dinda tanak. Itulah.
Kanda, mengapa padi di lumbung tidak pernah berkurang ataupun habis?
Kanda, Dinda tidak marah.
Dinda tahu suatu saat nanti entah Embo ataupun Kanda pasti akan tahu rahasia ini.
Tetapi mulai sekarang Dinda tidak bisa memasak nasi seperti itu lagi.
Ilmu itu sudah gugur.
Mulai sekarang, Dinda akan belajar masak seperti orang lain. Hai Nawangsi, aku adalah bidadari cantik yang turun dari langit. Ayo tangkap aku. Kalau kamu tidak bisa tangkap, aku akan pergi. Aku akan pergi jauh tinggi ke langit. Nawangsi, ayo tangkap aku. Ayo tangkap aku. Aku bisa terbang.